Penelusuran dari tim DJBC.
Mengkonfirmasi pesawat tersebut.
Adalah milik federasi.
Yang tidak dilaporkan dalam LHKPN.
Dalam rangka memudahkan.
Pemeriksaan, saya telah.
Menginstruksikan agar yang bersangkutan.
Segera dibebas tugaskan.